Mas Angga, Tante buat semur ayam.
Makan siang di sini aja ya.
Semur ayam. Pasti enak banget, Tante.
Sorry tante, bentar ya.
Kami dari Polsek Praja 5.
Mau mengucapkan terima kasih kepada Pak Angga.
Pak Rija ke mana sih?
Lama banget ini.
Yang ditunggu.
Begitu saya dan Putra keluar dari gerbang.
Jangan bukakan gerbang ke siapa pun selain perintah dari Pak Al.

Itu siapa ya yang keluar dari rumahnya Pak Aldebaran?
Kok ada dua motor?
Itu bukan anak buahnya Irfan?
Kok lu tua?
Eh, buset, itu palanya batok sama mama lu.
Saya mau ketemu sama.
Pak Aldebaran.
Pak Bos Ala kagak ada.
Kalian yakin Pak Aldebaran nggak ada di rumah?
Kan kalian belum ngecek.
Udah pasti yakin lah.
Yang namanya Pak Aldebaran di sini cuma satu.
Gerbangnya juga cuma satu.
Bukan begitu, Im?
Kalau Non Jessica, apa pernah dia ke sini?
Lo kenal, Im?
Gua kenalnya Mpok Marpuah tukang gado-gado.
Buset, gue mau madang.
Namanya Jessica sini nggak ada, Bang.
Di sini nggak ada yang namanya Jessica.
Di rumah Aldebaran juga nggak ada Mbak Jessie, Pak.
Kalau Pak Aldebaran nggak ada, saya tunggu di mobil aja.
Kalian cuma berdua.
Yang lain ke mana?
Di atas meja.
Ikan pedak buah kuini, bocah kurus pakai pita terus dada.
Semua yang ada di sini itu urusan kita, bukan urusan Anda.
Yaudah dah, kalau emang mau nunggu di sini.
Cuman itu mobil pinggirin dikit.
Pinggirin. Nanti kalau bos saya pulang bagaimana?
Ayo nungguin di sini.
Betul kata lu, Im.
Ini sangat mencurigakan banget.
Pasti dia punya tujuan dan maksud yang gak baik.
Perasaan sampai sekarang gak ada berita kematian Henry.
Harusnya kan jadi berita.
Tuh, ngapain polisi ke sini?
Apa jangan-jangan mereka udah tahu kalau gue ngeracunin Henry?
Kami tahu Anda ada di dalam.
Gimana caranya kabur?
Kami hitung sampai hitungan ketiga.
Anda dimintai keterangan terkait atas kasus keracunannya Saudara Henry.
Terus salah saya apa, Pak?
Tahanan Henry keracunan setelah kunjungan Anda.
Wajah Anda juga sudah terekam di CCTV.
Dan Anda juga sudah terbukti bahwa Anda mengikuti tahanan Henry dibawa ke rumah sakit.
Semua bukti-bukti sudah berada di kepolisian.
Jadi sekarang kami minta Anda ikut kami sekarang juga ke kantor.
Mas Angga, Tante buat semur ayam.
Makan siang di sini aja ya.
Pasti enak banget, Tante.
tunggu sebentar ya
Kami dari Polsek Praja 5 mau mengucapkan terima kasih kepada Pak Angga.
Terima kasih kenapa, Pak, ya?
Atas bantuan Bapak dalam mengidentifikasi pelaku.
Yang meracuni tahanan kami yang bernama Henry.
Dan alhamdulillah sekarang pelakunya sudah kami tangkap, Pak.
Alhamdulillah udah ketangkep.
Kalau begitu sekarang berarti pelakunya udah ditahan, Pak, ya?
Pelakunya bernama Wira dan saat ini sudah kami tahan.
Oke, terima kasih, Pak, atas informasinya.
Tante, sebentar ya, saya telepon Al dulu.
Kamu beneran gak apa-apa kan?
Mas, sudah kamu tenang aja.
Aku mau ikut ya, karena aku pengen masalahnya cepat selesai.
Ini gue mau kasih tau ke lo.
Orang yang ngeracunin si Henry.
Ya, barusan gue dikabarin sama polisi Praja 5.
Alhamdulillah kalau udah ketangkep.
Ini gue mau ke kantor polisi Praja 5.
Gue mau pastiin semuanya.
Gue kalau sekarang gue nggak bisa ikut.
Gue lagi mau nangkep Iqbal soalnya.
Lo sendiri ke kantor polisi nggak apa-apa ya?
Aman, aman, aman.
Kalau begitu gue urus di sini, gue beresin semuanya.
Lo urus di sana ya.
Mudah-mudahan semuanya bisa kelar semuanya.
Terus Om Irfan bisa cepet-cepet ketangkap.
Saya harus pergi, benar-benar penting.
Makan siang nanti kita ya.
Mungkin kita ganti hari nanti.
Ya udah nggak apa-apa.
Nanti lain kali Mas Angga harus makan di sini.
Siap, Tante, insya Allah.
Tante, ini saya pesan pintunya tolong dikunci.
Jangan dibuka kalau tante nggak tahu siapa yang ketuk ya.
Soalnya benar-benar bahaya.
Ya kalau gitu.
Iya, terima kasih Mas Angga.
Angga barusan bilang katanya laki-laki yang ngeracunin Henry udah ketangkap.
Saya di belakang Bapak.
Ini sekitar 1 km lagi kita udah sampai, Pak.
Mendingan kita cari parkiran dekat sini, Pak.
Jangan terlalu dekat.
Ya.
ini buat ibu
ini buat ibu
ini buat ibu
ini buat ibu
ini buat ibu
ini buat ibu
ini buat ibu
ini buat ibu
ini buat ibu
ini buat ibu
ini buat ibu
ini buat ibu
ini buat ibu